Kisah tentang masa ketika raja dan ratu memerintah di atas bumi dan ketika seseorang dapat bertemu keluarga bulan dan juga matahari. Alkisah, hiduplah seorang raja yang perkasa yang memiliki seorang putra yang tampan.
Sang pangeran memiliki seorang sahabat, yaitu putra dari tukang kebun kerajaan.
Dan kedua bocah lelaki itu sering belajar, bermain, dan makan bersama-sama setiap hari.
Raja tidak begitu senang dengan keadaan ini.
Tetapi pangeran kesayangannya tidak akan memiliki orang lain selain putra tukang kebun itu untuk menjadi temannya.
Kisah kita dimulai pada suatu hari yang menentukan.
Ketika kedua anak laki-laki itu berlomba di taman dan putra tukang kebun menemukan sesuatu.
Hah, itu lomba yang hebat. Aku mengalahkanmu.
Oh tidak, aku sampai di sini duluan.
Tidak, aku yang duluan.
Tampaknya seperti bulu emas.
Milikku karena aku menemukannya.
Ini milikku karena aku sampai di sini duluan.
Ada apa dengan keributan ini?
Kedua bocah itu menceritakan segalanya kepada raja.
Tetapi raja tidak akan membiarkan putra tukang kebun mendapatkan yang terbaik dari sang pangeran.
Jadi dia memberikan syarat yang tidak mungkin.
Radek, aku akan memberimu kesempatan untuk membuktikan bahwa bulu itu milikmu.
Jika kau melihat bulu terlebih dahulu sebelum sang pangeran.
Maka kau pasti telah melihat ayam yang memiliki bulu itu.
Jadi, pergi dan temukan induk ayam dengan bulu emas yang hilang dan kau dapat memilikinya.
Dan jangan kembali ke istana sebelum kau menemukannya.
Tapi yang mulia.
Apakah kau mengakui bahwa bulu itu milik pangeran?
Aku tidak menginginkannya, ayah.
Biarkan bulu itu diberikan kepada Ranek.
Terima kasih, temanku.
Tapi ini bukan lagi masalah memiliki bulu.
Aku dengan senang hati membiarkanmu memilikinya.
Tapi aku tidak berbohong.
Aku memang melihatnya lebih dulu.
Jika Yang Mulia ingin bukti untuk itu.
Aku akan menemukannya.
Aku akan menemukan ayam yang memiliki bulu itu.
Lalu Ranek mencari ayam di seluruh taman istana.
Ketika mereka tidak dapat menemukannya.
Ranek memutuskan keluar dari istana untuk menemukannya.
Jangan pergi, Ranek.
Itu adalah perintah raja.
Bagaimana aku bisa menentang?
Lalu aku akan ikut denganmu.
Itu juga akan bertentangan dengan perintah raja.
Sampai jumpa, kawan.
Aku akan segera kembali.
Lalu Ranek meninggalkan istana.
Dia bertanya-tanya di mana dia akan menemukan ayam dengan bulu emas di seluruh dunia.
Biarkan keberuntunganku membawaku ke mana pun.
Ranek.
Memasuki hutan yang dalam.
Dia sedang berjalan ketika dia mendengar suara.
Hei, kau mau ke mana, teman?
Apakah aku baru saja mendengar yang berbicara?
Halo, aku rubah yang bisa bicara.
Memang rubah yang berbicara.
Ke mana kau akan pergi?
Lalu Ranek memberitahu segalanya tentang bulu emas.
Aku rasa aku tahu di mana kau bisa menemukan ayam betina.

Sedikit lebih jauh dari sini menuju timur.
Hiduplah para saudari matahari.
Mereka memiliki enam ayam dengan bulu emas.
Tentunya ayam yang kau bicarakan itu pastinya adalah salah satunya.
Aku akan menuntunmu ke sana.
Lalu rubah itu membawa Rane ke hutan yang lebih dalam.
Dan naik ke beberapa gunung sampai mereka mencapai puncak yang sangat tinggi.
Puncak ini bersinar seolah olah berlindung di beberapa aura emas.
Di sinilah para saudari matahari tinggal.
Mari kita pergi dan minta mereka meminjamkan salah satu ayamnya.
Lalu Rubah dan Ranek pergi ke kastil.
Pintunya terbuka dan mereka masuk ke dalam kandang ayam.
Di sana mereka melihat enam ayam emas yang sedang makan biji emas dengan semangat.
Ranek melihat seekor yang memiliki bulu yang hilang.
Jadi, mari kita temukan para saudari.
Mereka masuk ke dalam kastil emas yang megah.
Tiba-tiba mereka mendengar suara.
Kau siapa dan apa yang membawamu datang ke istanaku?
Halo, Nyonya. Namaku Ranek dan ini temanku Rubah yang berbicara.
Dan kau ingin ayam emasku?
Iya, bagaimana kau tahu?
Adik perempuanku telah diculik oleh sekelompok raksasa.
Itu semua adalah bagian dari ramalan bahwa siapa pun yang akan membawanya kembali dari alam para raksasa akan menikahinya ketika mereka dewasa.
Karena hanya seorang pria dengan hati emas yang bisa menyelesaikan tugasnya.
Dan kita akan tahu bahwa dia adalah pria dengan hati emas kalau dia memiliki bulu emas dan dia datang jauh-jauh ke sini dan mencari ayam miliknya.
Aku harus menikahi saudarimu, saudari dari matahari ketika aku dewasa.
Hanya kalau kau bisa menyelamatkannya dari dunia para raksasa.
Dan di mana aku bisa bertemu dengan raksasa itu?
Aku tidak tahu apakah aku akan menikahinya, tapi aku akan membantumu dengan mencoba.
Menyelamatkannya. Aku tahu, ikut denganku.
Dan apakah raksasa hanya menculik atau dapatkah dia membunuh juga?
Pastikan kau tidak berada di bawah kaki mereka.
Maka itu kau akan baik-baik saja. Maksudku hidup. Maksudku, oke.
Lalu, rubah membawa Rane ke kastil para raksasa.
Mereka bisa mendengar musik dan tarian yang hebat dari dalam.
Mereka merangkak ke kebun dengan mudah bersembunyi di balik rumput dan mengintip melalui jendela yang sangat besar.
Raksasa menari-nari, dan adik perempuan dari matahari itu duduk di atas meja di atas tahta kecil, tampak marah dan juga sengsara.
Dia tidak lebih besar dari ibu jari raksasa, dan dia memiliki bintang di dahinya yang bersinar seperti matahari.
Ranek memikirkan sebuah rencana dan membisikkannya ke rubah.
Ayo, saudari dari matahari, menari bersama kami.
Apa kau mau menari denganku, Nyonya? Bisakah kalian menempatkanku di meja di sebelahnya?
Bolehkah aku menari, Nyonya?
Sekarang adik perempuan matahari menyadari ramalan itu.
Dia setuju untuk berdansa dengan Ranek dan ketika semua raksasa asik menonton mereka menari.
Rubah tiba-tiba melompat dari jendela dan memadamkan semua lilin di aula sedemikian rupa sehingga jatuh dalam kegelapan.
Ketika para raksasa bertanya tanya apa yang terjadi, bintang di kepala gadis kecil itu menunjukkan jalan kepada mereka.
Ranek dan adik perempuan matahari berlari keluar dari aula dan melarikan diri dari istana raksasa.
Kembali ke istana mereka sendiri.
Kau telah memenuhi ramalan itu.
10 tahun dari sekarang, ketika kalian berdua telah tumbuh dewasa, saudari perempuanku akan datang ke rumahmu dan membawamu kembali ke sini, di mana kalian akan menikah.
Ranek kembali ke kerajaannya sendiri dengan ayam betina, dengan bulu emas yang hilang, dan menceritakan seluruh petualangannya kepada raja.
Kau akan menikah dengan saudari dari matahari?
Aku tidak tahu apakah kita akan jatuh cinta ketika kita dewasa.
Itu adalah ramalan.
Kau adalah orang dengan hati emas.
Sementara kedua teman itu berbicara dengan penuh semangat, sang raja merasa jijik.
Dia berpikir bahwa hanya seorang pangeran yang layak untuk menikahi seorang yang terdengar magis dan mistis seperti saudari perempuan matahari itu sendiri.
Dia memutuskan untuk merusak pernikahan kalau dia datang ke kerajaan mereka 10 tahun kemudian.
Tahun berlalu.
Ranek dan sang pangeran tumbuh menjadi pemuda yang berani, bijaksana, dan juga tampan.
Hari kedatangan saudari matahari itu semakin dekat.
Akhirnya, suatu hari ketika raja, pangeran, dan Ranek sedang berlatih memanah di taman.
Langit dipenuhi dengan cahaya keemasan.
Mereka meringis, tetapi ketika cahaya menjadi sedikit redup, mereka melihat kereta emas terbang di udara dan mendarat di istana.
Keluarlah melangkah seorang gadis yang paling cantik yang pernah ada dengan bintang di kepalanya.
Ranek, saudari dari matahari.
Pangeran berlari padanya dengan sepasukan pelayan dan prajurit.
Untuk menyambutnya ke istana. Raja mengerutkan kening.
Jadi, kau adalah gadis yang diselamatkan Ranek dari raksasa.
Aku minta maaf, tapi aku merasa cerita ini sulit dipercaya.
Sebagai raja negara ini, adalah tugasku untuk memastikan kebenaran.
Bagaimana mungkin seorang wanita sekuatmu membutuhkan pemuda malang untuk menyelamatkannya?
Aku perlu tahu apakah cerita ini benar.
Tapi sesuai ceritanya, dia ada di sini, Ayah. Bukti apa lagi yang kau butuhkan?
Itu semua terjadi 10 tahun yang lalu.
Yang mulia, bagaimana kami bisa membuktikannya sekarang?
Aku akan memberimu tiga tugas yang hampir mustahil.
Jika kau melakukannya, maka aku akan percaya. Dan.
Tugas apakah itu yang mulia?
Tugas pertama, kau harus menebang seluruh hutan yang mengelilingi negaraku hanya dalam satu malam.
Dan kemudian setelah aku puas bahwa itu memang telah ditebang, kau harus menumbuhkannya lagi di malam berikutnya.
Kau adalah saudari dari matahari. Tentunya kau akan dapat melakukannya.
Selanjutnya, aku ingin kau mengeringkan semua.
Danau dan kolam di negaraku.
Dan kemudian malam berikutnya kau harus mengisinya lagi.
Dan ketiga, bakar semua burung di langit dengan cahaya bintangmu.
Dan kemudian hari berikutnya, bawa mereka hidup kembali.
Ayah, itu kejam.
Aku telah meminta semuanya untuk diperbaiki lagi.
Aku bukan bagian dari kerajaanmu.
Maka aku tidak terikat untuk melakukan permintaanmu, Yang Mulia.
Tapi Ranek bagian dari kerajaanku.
Dan kau tidak bisa membawanya bersamamu sampai aku mengizinkan.
Raja seperti apa yang ingin pohon di hutannya ditebang, kolamnya kering, dan burung-burungnya dibunuh?
Aku meminta semuanya untuk diluruskan, benar bukan?
Tapi bagaimana dengan rasa sakit yang akan dialami masing-masing?
Pohon-pohon ketika mereka ditebang, kolom-kolom ketika mereka dikeringkan, dan burung-burung ketika sayap mereka dipatahkan.
Bagaimana kau bisa dengan sengaja menyebabkan rasa sakit kepada siapa pun bahkan selama satu menit?
Aku akan memenuhi semua itu, tapi dengan caraku.
Biarlah semua kayu di istana ini dipotong potong menjadi kecil.
Dan biarkan istana itu sendiri terbakar.
Dan biarkan burung-burung tak bernyawa di istana ini menjadi hidup.
Aku ini hanya sedang melakukan permintaanmu yang mulia.
Istanaku akan hancur. Tolong berhenti, aku percaya padamu.
Aku tidak peduli kalau kau percaya padaku. Matahari adalah tentang memelihara alam.
Dan bukan menghancurkannya untuk membuktikan bahwa raja yang sombong dan egois sepertimu.
Berhenti, aku memohon ampunan atas nama ayahku, tolong hentikan ini semua, tolong.
Bisakah kita pergi sekarang atau kau masih terikat dengan hukum kerajaan ini?
Maafkan aku, aku mengizinkanmu untuk pergi.
Dan Nyonya, kemarahanmu sepenuhnya dibenarkan.
Aku berharap kau memiliki kehidupan yang indah bersama dan memberimu waktu sendirian.
Aku tahu tentang ramalan ini, tapi haruskah kita menikah hanya karena seseorang mengatakannya?
Tidak, datanglah ke negeriku dan kemudian jika kita merasa ingin menikah satu sama lain.
Barulah kita akan memikirkannya.
Dan kalau ramalan itu benar, kita akan jatuh cinta.
Ya, itulah yang aku pikirkan.
Lalu, Ranek dan saudari dari matahari pergi ke negerinya dengan kereta emas.
Kita tidak tahu apakah mereka akhirnya menikah.
Tapi tentu saja mereka berdua memberi pelajaran kepada raja negeri ini yang tidak akan dia lupakan.
Raja itu sudah tidak menjadi sombong dan egois lagi atas bantuan putranya.
Dan orang-orang di negerinya.
Hidup bahagia selamanya.